Ribuan umat muslim dari Majelis Taklim Ormas Islam dan santri.
Serta berbagai pesantren di Sumatera Utara Jumat siang kemarin.
Memadati lapangan Benteng Kota Medan, Sumatera Utara.
Untuk mengikuti tablik akbar yang diadakan jaringan Umat Islam Bersatu Sumatera Utara.
Tablik akbar diadakan selain untuk menyambut Tahun Baru Islam 1 Muharram 1440 Hijriah.
Serta sebagai upaya menghimpun masukan dari para alim ulama.
Dalam menyikapi situasi bangsa di tahun politik.
Tablik akbar ini diawali dengan muzakarah yang dihadiri sekitar 300 alim ulama.
Pimpinan pondok pesantren, cendikiawan, para tokoh ormas Islam.
Serta kiai dan habib dari Jawa dan Sumatera.
Muzakarah alim ulama itu menghasilkan 3 poin yang dituangkan dalam rekomendasi.
Di antaranya menyerukan kepada seluruh umat Islam di Indonesia.
Untuk menjaga keutuhan NKRI dan menghindari adanya perpecahan umat.
Dengan terus mengikuti arahan dan bimbingan para ulama.
Tujuh Allah bantu. Kita bersama-sama berkomitmen menjaga NKRI tercinta.
Karenanya kehadiran para jamaah, para ulama, habaib dan santri di kota Medan ini.
Menjadi bukti kecintaan mereka kepada NKRI.
Kepada Indonesia, kita harus sering menjalin komunikasi dengan ulama-ulama kita.
Kemudian Polri, TNI, dan segenap elemen masyarakat di tanah air ini harus senantiasa bekerja sama.
Dan kemudian berhati-hatilah, waspadalah.
Segala pemberitaan yang bersifat hoax atau berita palsu.
Jangan asal sembarangan menyebarkan, memviralkan, karena ini berbahaya.
Ini melibatkan hampir seluruh pengajian majelis taklim dan ibu-ibu perwiritan yang ada di Kota Medan.
Juga sebagian Deli Serdang ya, dan ada juga dari luar kota Binjai.
Kira-kira estimasi massa tadi alhamdulillah sekitar